Inilah rekaman video warga yang viral di media sosial.
Setelah dua orang begal ditangkap warga.
Keduanya beraksi di kawasan Waduk Pluit Penjaringan, Jakarta Utara, Jumat malam.
Massa yang geram berusaha menghakimi mereka.
Kedua tersangka kemudian ditangkap dan dibawa ke kantor polisi.
Saat ditemui di lokasi kejadian pada Sabtu petang,
Salah seorang saksi mengaku kedua tersangka begal itu ditangkap saat berusaha kabur usai beraksi.
Keduanya sempat membegal korban yang tengah menaiki bajai.
Aksi tersangka merampas handphone gagal setelah korban berteriak.
Dia dari jalan raya, dia lari ke arah kemari. Saya lagi nongkrong, saya ngedengar teriak jambret, langsung saya bertindak, langsung saya tangkap.
Setelah mengamankan kedua begal tersebut, polisi kemudian menangkap penadah barang pencurian.
Saat ini para tersangka masih diperiksa di Polsek Penjaringan, Jakarta Utara.
Aksi kawanan begal juga terjadi di Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Terekam CCTV, empat pelaku menggasak motor milik pengendara yang tengah melintas di Jalan Kayu Putih Raya, Pulo Gadung, Jakarta Timur, Jumat dini hari.
Para tersangka merebut kendaraan sambil mengancam korban dengan menggunakan senjata tajam.
Apa ya, kayak takut untuk lalu lalang tuh di malam hari ya.
Karena jalanan tuh sepi, keamanannya kurang.
Jadi was-was aja kalau kita ada kerjaan malam nih, lewat-lewat jalan sepi tuh kayak.
Warga berharap petugas kepolisian meningkatkan patroli di kawasan yang menjadi titik rawan aksi kejahatan.
Sementara rekaman CCTV kini viral di media sosial.